Kriminal Umum Polda Metro Jaya bersama sejumlah ahli, tim kedokteran forensik, Puslabfor, dan sosiologi agama telah rampung menyelidiki penyebab kematian satu keluarga yang tewas mengering di perumahan Citra Garden, Jakarta Barat beberapa waktu lalu. Berdasarkan hasil penelitian ilmiah dan pemeriksaan sejumlah saksi, tidak ditemukan adanya unsur pidana dalam kematian keempat korban. Kematian keempat korban disebabkan oleh sejumlah faktor seperti penyakit dan tidak adanya nutrisi pada tubuh korban. Berdasarkan hasil pemeriksaan dokter ahli hingga laboratorium forensik, Rudianto Gunawan diketahui mengidap penyakit pendarahan saluran cerna, Reni Margaret mengidap penyakit kelainan payudara, Budianto mengidap penyakit jantung, dan Dian mengidap gangguan pernapasan kronis. Sementara hasil pemeriksaan dokter forensik menunjukkan tidak ada racun atau zat kimia berbahaya pada tubuh seluruh korban. Dari hasil analisa feses yang kita periksakan di laboratorium di Rumah Sakit Bhayangkara, kita temukan bahwa feses tersebut mengandung karbohidrat dan serat. Kita bisa nyatakan bahwa yang bersangkutan atau almarhum Budianto dan almarhum Dian telah makan setidaknya 3 hari sebelum yang bersangkutan meninggal dunia. Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Kombes Pol Hengki Haryadi memastikan satu keluarga yang ditemukan tewas mengering di perumahan Citra

Penting merupakan hal yang wajar dilakukan oleh masyarakat umum. Atas hasil temuan tersebut, Ditreskrimum Polda Metro Jaya resmi menghentikan penyelidikan dalam kasus ini karena tidak ditemukan unsur pidana. Tim Liputan CNN Indonesia.